Selasa pagi, pelayanan di Poliklinik Rumah Sakit Umum Daerah Salewangang, Maros, Sulawesi Selatan masih lumpuh.
Puluhan pasien yang datang ke poliklinik ini mengaku tidak mengetahui adanya aksi mogok dokter.
Pasien yang datang ini merupakan pasien berstatus rawat jalan yang hendak berkonsultasi.
Ataupun melakukan pemeriksaan lanjutan ke dokter spesialis.
Namun mereka yang sudah datang ke poliklinik ini harus kecewa karena tidak adanya pelayanan.
Dan juga tidak ada kejelasan kapan poliklinik ini kembali beroperasi.
Meski tidak ada kepastian dari pihak rumah sakit, beberapa pasien tetap menunggu di depan pelayanan poli.
Namun banyak pula di antara mereka yang kecewa dan langsung pulang.
Hingga kini upaya mediasi oleh pemerintah kabupaten masih terus dilakukan untuk mencari solusi.
Agar pelayanan di rumah sakit umum daerah ini tidak lagi terganggu.
Mau ke Poliana ini. Mau ke Poliana, Ternyata gimana, Bu? Iya. Tertutup. Tutup apa katanya? Dokter katanya. Hah? Tidak ada dokter.
Perawatnya nggak ada juga? Nggak tahu nih, karena bilang terbuka tapi nggak ada dokter. Nggak ada juga, nggak.
Ada juga pelayanan ya? Tidak ada, katanya besok. Jadi pulang dulu, besok lagi. Tidak.
Baru datang. Dari jam berapa di sini, Mas?
Baru datang. Memang nggak tahu ya bahwa ini lagi mogok pada.
Terus rencana di gimana nih? Ndak tahu.
Mau pulang aja kalau nggak ada pelayanan ya.
Sudah masuk ke ruang poli.
Belum. Sudah daftar? Belum, karena belum ambil nomor antri.
Kosong juga petugasnya ya.
Sejak Senin pagi, puluhan dokter Rumah Sakit Umum Daerah Salewangang, Maros, Sulawesi Selatan.
Menyambangi kantor DPRD Maros.
Mereka menghadiri pertemuan untuk membahas tuntutan dokter terkait dengan manajemen rumah sakit.
Puluhan dokter yang menggelar aksi mogok pelayanan sejak Senin pagi.
Menyampaikan langsung aspirasi mereka.
Di depan Komisi 3 DPRD Maros.
Mereka tetap melanjutkan aksi.
Sampai pihak pemerintah kabupaten melaksanakan.
Tiga poin tuntutan aksi mereka.
Menurut pihak dokter,
Apa yang dilakukan saat ini?
Merupakan puncak dari ketidaknyamanan mereka.
Selama bekerja di rumah sakit.
Selain minimnya sarana kesehatan,
Mereka mengeluhkan sikap manajemen yang tidak profesional.
Dan transparan dalam pengelolaan rumah sakit.
Yang berakibat munculnya komplain masyarakat.
Terhadap kinerja tenaga kesehatan.
Ya sikapnya, sikap kami jelas harus.
Harus pemerintah daerah secepatnya mengambil langkah.
Agar supaya ada kegiatan, ada pelayanan di rumah sakit.
Kembali normal ya Pak ya?
Iya, karena ini merugikan masyarakat.
Dokter tidak ada yang bekerja.
Terus ditambah tadi ada aspirasi pelayanan yang kurang bagus.
Ini kan bukan cuma mencoret rumah sakit kita.
Tapi mencoreng pemerintah daerah dan DPRD sendiri.
Sebelumnya, puluhan dokter di Rumah Sakit Umum Daerah Salewangang
Maros, Sulawesi Selatan ini menggelar aksi mogok pelayanan.
Selain memasang spanduk, puluhan dokter tersebut berkumpul.
Di ruang tunggu pasien di area rumah sakit.
Selain mengeluhkan minimnya sarana dan prasarana kesehatan.
Di rumah sakit ini, para dokter menyoroti aliran dana klaim BPJS.
Yang tidak transparan dari pihak manajemen.
Akibat aksi mogok yang dilakukan dokter tersebut,
Pelayanan di poliklinik rumah sakit lumpuh.
Puluhan pasien yang antre sejak Senin pagi untuk mendapat pelayanan.
Pulang karena semua dokter spesialis poliklinik mengikuti aksi itu.
Sementara itu pihak manajemen rumah sakit berharap semua dokter.
Bisa kembali melayani pasien sembari menunggu keputusan Bupati Maros.
Atas tuntutan para dokter.